Curang lo, Tong. Curang primen lo? Mau sekak mestinya ngomong dulu dong.
Melakukan kewajiban sebagai suamiku.
Aku senang kau selalu menepati janji, Junet. Aku sangat bahagia selalu berada di dekatmu.
Aku juga bahagia, Ratu.
Sekalian saya mau bicara sama Ibu.
Ini minumnya, Pak.
Kayaknya kok serius banget.
Aku mau coba datang ke orang pintar lagi, Bu.
Aku mau cari ilmu penglarisan.
Aku tidak mau kalah dari Junet.
Saya yakin dia pakai ilmu penglarisan.
Bengkelnya laris, Bu.
Jangan lakukan itu, Pak.
Lagian kan setiap orang.
Rezekinya udah ada masing-masing.
Dan sumber penghasilanku satu-satunya.
Warungnya ibu kan juga lagi sepi.
Ya ditekuni saja, Pak.
Namanya juga usaha.
Kadang di atas, kadang di bawah.
Kalau sekarang bengkel Bapak lagi sepi.
Mungkin besok bengkel Bapak rame lagi.
Ibu itu kalau ngomong gampang bener.
Belum kupingku budek.
Ya memang semuanya habis.
Saya harus berusaha.
Pokoknya.
Saya nggak setuju kalau Bapak pergi ke dukun.
Apakah kamu mengalami kesulitan lagi?
Malah semakin ruwet sekarang ini.
Padahal saya sudah.
Malah bengkelnya Junet.
Semakin rame, Pak.
Bahkan dia sudah bisa membeli rumah baru.
Dan bengkel saya malah makin amburadul, Mbak.
Saya tidak akan mengecewakanmu.
Semua orang yang datang.
Itu tidak pernah gagal.
Saya percaya sama Mbah.
Sainganmu itu punya pendamping yang dahsyat.
Karena itu, saya akan memberikan bekal yang lebih dahsyat.
Lagi. Iya, Mbak. Terima kasih, Mbak. Tancapkan tongkat bertuah ini di halaman rumahnya yang baru.
Darah, maka kamu tidak akan mempunyai.
Mau sekak mestinya ngomong dulu dong.
Ini mana hadiah?
Maaf.
Mulutnya asem.
Suara apaan tuh?
Oh, paling istrinya Bang Jaja.
Hah? Sini Bang Jaja.
Mestinya Bang Jaja nggak begitu suaranya.
Anu gonggongannya panjang sekali.
Lah.
Kalau rambutnya panjang, Wi.
Sebentar lagi kamu muntah darah.

Serigala! Tolong! Serigala!
Aku mau tanya, siapa pertama kali yang datang sini?
Saya nggak tahu, Pak.
Karena hari itu masih gelap, saya tidak sengaja tersandung mayat ini, Pak.
Kan subuh-subuh gelap-gelap bos.
Sampean datang ke sini mau ngapain?
Saya disuruh istri saya nyari daun pisang untuk dijual ke pasar, Pak.
Lumayan, Pak, buat nambah-nambah bumbu dapur.
Oh, wis kok.
Paborito ka.
Pak Mukhlis.
Bang Mangsur mati bolo.
Ada apa, Pak Muklis?
Kelihatannya ada sesuatu, Pak Muklis.
Kelihatannya kematian Pak Mansur ini ada hubungannya dengan hal-hal gaib.
Ya udah dilihat dulu deh.
Salah seorang di antara kamu lapor kepada polisi?
Satu arang aja cukup.
Ya, aku yang ke sana ya. Ayo, ayo, cepetan.
Dan yang lainnya, mari kita urus jenazah ini sebagaimana mestinya.
Bang Mansur, Bang Mansur.
Aduh, kasihan temen oh.
Kayak gini banget.